Meski bersinggungan dengan penyedia jasa angkutan konvensional,
Keberadaan taksi berbasis aplikasi semakin diminati warga.
Moda transportasi online dianggap bisa menjadi alternatif yang nyaman dan efisien.
Pemerintah diminta segera menyelesaikan polemik lewat regulasi yang menguntungkan bagi semua pihak.
Keberadaan moda transportasi berbasis aplikasi saat ini semakin diminati warga.
Selain murah dan efisien, taksi online bisa mengantar ke berbagai lokasi dengan nyaman.
Namun keberadaan taksi online menimbulkan gesekan dengan para penyedia jasa angkutan konvensional.
Pemerintah melalui Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi telah mengeluarkan peraturan.
Terkait penyelenggaraan taksi daring berbasis aplikasi melalui revisi Peraturan Menteri Nomor 26 Tahun 2017.
Peraturan tersebut ditanggapi beragam oleh warga.
Ya kalau kita sebagai pengguna atau konsumen ya.
Baiknya pemerintah dan juga untuk pengelola taksi online ya.
Katanya ini bisa bekerja sama, tentunya tidak ada saling berkompetisi di dalam hal ini gitu kan.
Karena saya rasa ini sangat memudahkan untuk masyarakat bagi kami gitu.
Harapan saya sih Mas, sebagai sama-sama cari rejeki ya Mas ya, seharusnya saling mendukung.
Walaupun itu ojek online atau bukan ojek online, kita saling sama-sama mencari rezeki, nafkah buat keluarga kan.
Ya, intinya saling.
Ketua Himpunan Lembaga Konsumen Indonesia menilai keberadaan taksi online saat ini sudah banyak memberikan manfaat.
Bagi masyarakat dan juga memberikan lapangan pekerjaan. Silahkan kalau konflik, apa nggak ada jalan lain dengan cara mogok?
Masyarakat bebas memilih moda transportasi yang aman dan nyaman sesuai hak azazi konsumen.
Menurutnya, pemerintah harus mengeluarkan regulasi yang melibatkan perwakilan konsumen.
Agar memberikan solusi yang menguntungkan semua pihak, termasuk konsumen.
Moda transportasi yang ada di kita.
Itu apakah sudah sesuai dengan hak ajasi itu?
Aman, nyaman, cepat, dan seterusnya ya.
Nah, ini belum tentunya ya.
Nah, dengan adanya sebut saja transportasi aplikasi ini ya, online ini.
Ini tentunya harus dibenahi ya.
Tolong dibuatkan, dikemas, dirumuskan lewat sebuah regulasi yang aman buat konsumen.
Payung hukumnya aja ada gitu ya.
Berlakukan.
Sebelumnya, pada Sabtu lalu,
Pemerintah melakukan sosialisasi rancangan revisi Permen Nomor 26 Tahun 2017.
Secara serentak di 7 kota di Indonesia, termasuk Kota Bandung.
Rencananya, peraturan menteri yang baru tersebut akan diberlakukan mulai 1 November mendatang. Zai Ul Haq, Bandung.